Bahas hal ini melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan tenaga ahli kantor staf Presiden Yeni Sucipto.
Dan juga telah bergabung bersama kami pakar hukum tata negara Bang Refli Harun.
Selamat siang Mbak Yeni dan Bang Refli.
Selamat siang, Mbak.
Saya ke Mbak Yeni terlebih dahulu. Mbak Yeni, apa kemudian yang menjadi pertimbangan pemerintah kembali menaikkan iuran BPJS?
Di tengah kondisi ekonomi masyarakat yang sangat sulit saat ini dan pemerintah dituding tidak peka atas kondisi tersebut.
Oke, sebenarnya begini, yang perlu dipahami adalah tidak kemudian pada satu aspek.
Jadi paling tidak ini secara utuh memahami mengenai persoalan keputusan MA.
Bahwa pertama, keputusan MA ini kan mempertimbangkan atau menilai adanya problem di manajemen BPS.
Jadi paradigma Perpres ini adalah mengenai persoalan.
Perbaikan ekosistem untuk memperbaiki kepesertaan, skema cakupan pelayanan, dan kemudian tetap memperhatikan kemampuan ekonomi rakyat.
Jadi ada empat aspek yang kemudian perlu diperhatikan di dalam keputusan ini.
Yang pertama tadi yang saya sampaikan bahwa bicara soal dasar pertimbangan putusan adalah melihat soal paradigma dan ekosistem.
Paradigma yang tadi saya sampaikan adalah bicara soal perbaikan ekosistem.
Ekosistem yang dimaksud adalah ada tiga yang kemudian diarahkan.
Yang pertama adalah bicara soal penguatan JKN sebagai skema asuransi sosial yang bersifat wajib.
Yang kedua adalah bicara apa namanya manfaat yang dijamin adalah kebutuhan dasar kesehatan.
Yang ketiga adalah review iuran manfaat dan tarif.
Layanan secara konsisten dan reguler.
Yang kedua adalah bicara soal konsep dasar Perpres di 64 tahun 2020 adalah bicara soal jangka pendek dan jangka panjang.
Kalau kita bicara soal jangka pendek adalah bicara soal tujuannya satu memperbaiki struktur iuran dan yang kedua adalah meningkatkan kepatuhan pembayaran iuran.
Kemudian untuk jangka menengah di sini adalah bicara soal menyiapkan serangkaian kebijakan secara menyeluruh.
Pertama bicara soal rasionalisasi manfaat program sesuai kebutuhan dasar kesehatan.
Yang kedua adalah penerapan satu kelas perawatan yang berstandarisasi di semua faskes.
Yang ketiga adalah penyederhanaan tarif layanan.
Yang ketiga adalah cost sharing.
Selanjutnya adalah optimalisasi coordination of benefit.
Yang terakhir adalah penerapan skema pendanaan global budget.
Nah, aspek yang ketiga adalah bicara soal kebijakan tarif.
Nah, ini menjadi sebuah perdebatan.
Ada yang bilang bahwa ini adalah naik terutama di masa pandemi.
Tapi yang perlu dipahami secara utuh dan perlu dimengerti bahwa di sini sebenarnya tidak ada kenaikan. Ya.
Yang pertama untuk PBI.
Yang apa namanya peserta bantuan iuran.
Di sini tetap bahwa 42.000 itu disubsidi oleh pemerintah.
Kalau saat ini kan sharing adalah pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
PBI-nya sebanyak 133,5 juta.
Nah, di sini ada nilai.
Sebesar 5,6 triliun yang disiapkan oleh negara untuk PBI.
Nah, kalau untuk PB apa namanya peserta bukan penerima upah dan bukan pekerja.
Yang sekarang menjadi debatable.
Nah, ini adalah skemanya kenaikan.
Tapi kemudian ini yang disubsidi oleh pemerintah.
Jadi dua masih tetap dua.
Itu dibayar oleh peserta.

Makanya kemudian disiapkan di tahun 2000.
Itu ada anggaran 350.
Mbak Yeni, mohon maaf saya potong, tadi yang Anda sebutkan itu untuk kelas 3 berarti ya?
Iya, untuk kelas 3 itu ada sekitar.
21,8. Jumlah PBPU itu kan 30,4 juta itu adalah mandiri.
BP-nya adalah
juta untuk pekerja.
Oke, bagaimana dengan kelas 1 dan kelas 2 yang sudah menjadi peserta di kelas 1 dan kelas 2?
Jika sebelumnya memang mereka bisa membayar dengan range harga yang telah ditetapkan sebelumnya.
Tapi dengan kondisi saat ini, kemampuan bayar itu sudah menghilang.
Sama sekali tidak ada. Bagaimana dengan mereka?
Nah, ini kan ada relaksasi, Mbak.
Ya kan ada relaksasi.
Seperti kemudian ada apa?
Namanya penundaan pembayaran maupun tunggakan.
Nah, ini yang kemudian nantinya di tahun 2021 itu dipikirkan kebijakan untuk sharing pusat dan daerah.
PBPU ataupun PB itu nanti kan ini menjadi apa namanya menjadi bagian kewenangan dari pemerintah daerah untuk mendaftarkan ke pusat.
Untuk mendaftarkan ke pusat.
Di mana kemudian tetap bahwa kalaupun nilainya 42.000 itu pasti akan disubsidi.
Nah, kalau saat ini adalah disubsidi oleh pemerintah pusat yang 16.000 itu.
Jadi tidak ada kenaikan, Mbak. Baik, sebelum
Sebelum kita berbicara mengenai relaksasi, saya harus ke Bang Refli dulu, Mbak Yeni.
Kita akan berbicara mengenai sisi hukum saja.
Bang Refli, tadi tim kami sempat berbincang kepada sejumlah warga yang mengatakan cukup bingung.
Ketika sebelumnya aturannya sudah dibatalkan oleh Mahkamah Agung.
Dan kembali saat ini ada aturan serupa, iuran kembali naik.
Dari sisi hukum bagaimana ini, Bang?
Iya, saya bicara tentang formal dan material ya.
Kelemahan dari judicial review kepada Mahkamah Agung itu tidak seperti judicial review ke Mahkamah Konstitusi.
Kalau MK membatalkan undang-undang, maka membuat undang-undang baru itu kan relatif susah.
Karena harus melibatkan DPR.
Dan kemudian juga partisipasi masyarakat.
Beda dengan perpres.
Perpres itu mudah sekali.
Tinggal dicabut perpres yang lama, dikeluarkan perpres yang baru.
Tapi substansinya kurang lebih sama, yaitu kenaikan.
Walaupun angkanya beda tipis ya.
Tadinya 160.000 menjadi 150.000.
Tadinya 110 ribu menjadi 100 ribu misalnya.
Tapi esensinya sama, kenaikan.
Nah, persoalannya adalah landasan Mahkamah Agung membatalkan Perpres itu apa?
Kan tentu ada dasarnya.
Harusnya itu yang diadres.
Kan kita lihat begini.
Kita lihat kan ada masalah yang akut di BPJS ini.
Ya, mungkin saya tidak tahu, mismanagement mungkin.
Kemudian besarnya biaya operasional.
Besarnya gaji para direksi dan dewan pengawas ya.
Direksi itu kalau tidak salah 300 jutaan itu ya per orang.
Itu menurut saya sangat besar sekali untuk sebuah badan.
Ini bukan murni seperti BUMN.
Yang memang betul-betul profit oriented.
Kalau ini kan sebenarnya bagian dari pelayanan sosial.
Kalau kita merujuk lagi pada konstitusi.
Malah sebenarnya harusnya gratis itu.
Pemerintah harus menyediakan jaminan sosial.
Karena jaminan sosial itu termasuk hak azazi manusia.
Dan itu juga sudah tercantum di dalam ICCPR yang kita ratifikasi tahun 2006.
Tetapi ya memang yang terjadi adalah ya frankly speaking pemerintah pasti tidak mampu kan.
Menggratiskan itu semua.
Makanya kemudian diminta partisipasi.
Tetapi yang menjadi masalah kemudian ada moral hazardnya.
Jadi masalah utamanya belum diadres ya.
Kita harus frankly speaking, apakah memang BPJS secara manajemen sudah benar, sudah baik ya.
Lalu bagaimana kemudian kinerja direksi dan lain sebagainya.
Tapi tiba-tiba bebannya dikembalikan lagi kepada peserta.
Terutama untuk golongan 1 dan golongan 2 ya.
Sementara di sisi lain kita tahu bahwa daya beli masyarakat itu sangat rendah.
Bahkan turun sekali.
Bisa jadi ya sebagian kita mungkin masih bisa makan.
Ya, terutama orang-orang istana pasti bisa makan kan.
Gaji APBN-nya akan tetap.
Tapi orang-orang yang bekerja di sektor katakanlah yang mengandalkan gaji dari pekerjaannya sehari-hari.
Atau yang sudah kehilangan pekerjaan.
Ya, angka 150 ribu, 100 ribu itu tentu angka yang sangat signifikan bagi mereka.
Jadi memang inilah dilemanya.
Dari sisi finansial sudah kedodoran di mana mana.
Jadi tidak mampu mengambil sebuah kebijakan-kebijakan untuk ya sedikit melindungi rakyat.
Termasuk juga dalam COVID-19 ya.
Fully untuk mengatasi ini.
Dengan melakukan kebijakan kebijakan yang sedikit radikal.
Yang terjadi adalah selalu kebijakan ngambang.
Karena tadi ketidakmampuan finansial negara untuk mengcover itu semua.
Termasuk dalam hal BPJS ini.
Yang patut kita sesali sesungguhnya.
Baik, saya ke Mbak Yeni lagi.
Mbak Yeni, ada sedikit tanggapan dari Bang Refli.
Bagaimana jika kemudian beban ini
Tidak.
Terlebih dahulu dilemparkan lagi kepada peserta.
Tetapi di internal dulu di BPJS dikelola.
Sehingga menunggu menanti waktu yang tepat.
Baru ada peraturan yang baru tentang kenaikan iuran ini dikeluarkan.
Kalau tadi apa namanya?
Paradigma soal perpres ini kan sudah saya sampaikan.
Bahwa ada beberapa hal yang mungkin kemudian perlu perbaikan.
Kemudian bicara soal keadilan sosial.
Dan berikutnya adalah bicara soal tata kelola.
Dan tata kelola ini menjadi bagian dari aspek yang kemudian perlu diacu oleh teman-teman di BPJS.
Karena ini kan sebenarnya kan.
Kalau kita bicara ini kan.
Membangun ekosistem JKN yang sehat.
Yang tadi saya sampaikan bahwa untuk saat ini.
Kalau kemudian apa namanya.
Di publik banyak mengira bahwa mengasumsikan bahwa ini naik.
Tetapi yang tadi saya sampaikan bahwa itu tidak naik.
Sedangkan kemudian untuk kelas 1, kelas 2.
Itu nanti bisa kemudian pindah untuk di kelas 3.
Kalau kemudian apa?
Akhirnya dia merasa bahwa dia di kelas tiga.
Karena itu nanti pasti akan apa?
Diusulkan oleh pemerintah daerah.
Itu yang pertama.
Yang kedua umpamanya.
Terjeda mengenai persoalan di COVID.
Kenapa sih kemudian hal ini.
Kebijakan ini atau diputuskan pada masa COVID.
Ini implikasi secara operasionalisasinya.
Yang tadi apa?
Bahwa peserta yang tidak membayar iuran.
Dikenakan penghentian sementara penjaminan.
Supaya aktif kembali.
Peserta harus melunasi iuran tertunggak.
Untuk paling banyak 24 bulan.
Namun sebagai dukungan di masa COVID.
Ini di masa COVID.
Penghentian sementara berakhir.
Dengan pelunasan iuran paling banyak 6 bulan.
Dan kelonggaran pelunasan sampai dengan tahun 2025.
Agar status kepesertaannya tetap aktif.
Nah, yang terakhir untuk kemudian.
Relaksasi dan restrukturisasi di masa COVID.
Namun untuk dukungan di masa COVID-19.
untuk tahun dua ribu dua puluh
Pada artinya sebenarnya.
Kalau kita bicara soal keadilan sosial.
Di dalam perspektif apa.
Di dalam perspektif ini.
Sebenarnya kita kan bicara soal.
Antar peserta dalam hal iuran.
Dalam hal ini sebenarnya.
Makanya tapi ada kemudian.
Kelenturan-kelenturan di dalam hal.
Tetapi pada intinya bahwa.
Kalaupun naik.
Iurannya tetap yang dibayar.
Tetapi disubsidi oleh negara.
Terakhir, jika kemudian ada keputusan terbaru.
Untuk menaikkan iuran ini.
Jika ada keputusan untuk menaikkan iuran ini.
Apakah ada jaminan juga?
Akan sebanding dengan harga.
Yang harus dibayar oleh peserta?
Kalaupun kemudian.
Yang kemudian menjadi komitmen.
Dari mutu pelayanan BPJS.
Ada 10 yang kemudian.
Dilakukan oleh BPJS.
boleh singkat saja
Saja waktu kita terbatas, Mbak Yeni.
Kemudian ada Dewan Kesehatan.
Dan lain sebagainya.
Yang bisa kemudian mengawal.
Karena ada 10 komitmen.
Yang menjadi bagian dari.
Jadi ada 10.
Sisi operasionalisasi kerja.
Saya ke Bang Refli.
Ketika masih ada terus celah.
Ada kelompok masyarakat.
Yang akan segera.
Melakukan uji materi.
Terkait peraturan presiden ini.
Bentuk wajah hukum kita.
Setiap ada peraturan terbaru.
Dan ini akan terus berlangsung.
Dalam proses pembentukan hukum itu.
Atau putusan-putusan pengadilan.
Yang sudah ada.
Nah, ini kan sebenarnya.
Akan tidak taat.
Kan pembatalan itu.
Tidak hanya terkait.
Dan lain sebagainya.
Misalnya di RKA.
Direksi dan komisaris itu.
Direksi dan dewan pengawas.
Padahal kan ini.
Kerugian-kerugian yang dicatat 2018.
Dan lain sebagainya.
Kita harus pakai perspektifnya.
Kalau saya mengatakan.
Untung dan rugi.
Tapi yang dihitung adalah.
Tata kelola yang baik.
Negara kan tidak boleh cari untung.
Jaminan kesehatan ini.
Tugas atau tanggung jawab.
Atau kewajiban negara.
Tapi yang paling penting adalah.
Dana yang terkumpul itu.
Tidak digunakan untuk berfoya foya.
Atau tata kelolanya jadi.
Termasuk juga membayar gaji.
Dan lain sebagainya.
Rugi tidak apa-apa.
Kalau suatu saat.
Kita punya kemampuan.
Karena itu adalah hak konstitusional.
Sudah berbagi perspektif.
Bagaimana aturan baru?
Yang sudah diputuskan.
Bahwa memang saat ini.